Braga Permai menjadi salah satu tujuan kuliner saya kali ini.
Restoran ini sudah ada sejak 1900.
Awalnya Braga Permai bernama Maison Bulgarian.
Yang didirikan oleh Elvan Bugarian untuk tempat berpesta warga keturunan Belanda di Bandung.
Meski berubah nama karena tekanan politik pada masa Orde Lama,
Braga Permai masih menyimpan beragam menu peninggalan sang pendirinya.
Braga Permai masyhur dengan menu kue-kuenya.
Lembut dan wanginya almond yang dimasukkan ke dalam renyahnya adonan pastry pada butter stuff ini salah satunya.
Ada pula stik lidah sapi yang lembut dipadukan dengan mushroom sauce yang gurih dan lezat.
Nah, kalau makanan khas Belanda yang udah sangat familiar bagi masyarakat Indonesia adalah salah satunya bitterballen.
Kalau dalam arti harafiahnya bitterballen berarti bola-bola yang pahit.
Tapi kalau dari rasanya beneran pahit nggak ya? Kita coba dulu kali ya.
Isinya selain kentang dan juga smoked beef, ada juga berbagai macam rempah-rempah yang dimasukkan ke dalam isian bitterballen ini.
Luarnya crunchy tapi dalamnya lembut banget.
Para pengunjung yang datang tak hanya terkesan dengan menu-menu khas Eropa.
Tapi juga ingin menggali ingatan saat kakek atau neneknya dulu juga berkunjung ke sini.
Yang pasti kalau bangunan-bangunan Belanda itu vintage ya.
Jadi orang itu kadang pengen apa ya, pengen suasana yang beda, nggak modern kan.
Kalau yang modern udah biasa.
Bergeser sedikit ke kawasan Dago, ada restoran yang berdiri sejak tahun 1967 dengan menu khasnya berasal dari Jerman dan Belanda.
Easy dikelola oleh generasi ketiga dengan tetap mempertahankan cara masak dan cita rasa hidangannya.
Di tempat ini, Anda bisa mencoba gurih dan lembutnya onion soup.
Ada pula beef and egg.
Smoke beefnya diasapi menggunakan teknik slow cooking beberapa hari sehingga renyah saat dimakan.
Anda juga bisa mencoba menu-menu lain khas negeri Bavaria.
Kalau ini lebih apa ya, original kali ya.
Lebih original sih kayaknya.
Rasanya gitu, lebih original aja.
Jadi, menu khas Eropa mana yang ingin kalian coba?
Tim Liputan CNN Indonesia.